Setelah bertemu dengan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto Selasa malam,
Hari ini Ketua Umum Demokrat SBY kembali menggelar pertemuan dengan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Kedua partai akan menjajaki kemungkinan koalisi pada Pilpres 2019.
Pertemuan SBY dan Zulkifli Hasan akan digelar pukul 7 malam nanti di kediaman pribadi SBY.
Megakuningan, Jakarta Selatan.
Menjelang pertemuan, Demokrat berharap PAN akan bergabung dengan koalisi yang tengah dibangun oleh Gerindra dan Demokrat.
Sementara elit PAN menegaskan sikap partainya telah memutuskan untuk tidak mendukung Jokowi.
PAN juga menyambut positif peluang Demokrat untuk bergabung ke koalisi Prabowo.
Dalam pertemuan malam nanti, PAN dan Demokrat akan fokus membahas soal komposisi Capres-Cawapres dan tim pemenangan Pilpres 2019.
Menurut hemat kami ini adalah juga sesuai juga dengan apa yang disampaikan Pak SBY.
Bahwa akan juga melakukan.
Koordinasi dengan partai-partai yang dulu pernah juga mempunyai inisiatif untuk membentuk suatu koalisi dan lain sebagainya.
Sehingga ini adalah merupakan tindak lanjut daripada pertemuan tadi malam tersebut.
Saya melihat suasana kebatinan dari masing-masing partai politik itu tidak ada yang berupaya untuk memaksakan kehendak.
Jadi seluruh partai politik yang akan berkoalisi termasuk Partai Amanat Nasional.
Sama-sama menginginkan bahwa koalisi ini adalah merupakan koalisi lahir batin.
Koalisi Persatuan Indonesia yang mencerminkan sebuah pandangan visi yang diturunkan dalam bentuk platform.
Dan nanti diperjuangkan dalam kampanye dan janji-janji dalam pilpres nanti.